Presiden Joko Widodo mengatakan.
Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat akan membangun rumah sakit khusus.
Untuk menangani kasus infeksi virus corona di Pulau Galang, Kepulauan Riau.
Rumah sakit ini akan dibangun dari fasilitas yang sudah ada.
Atau merenovasi bangunan yang sebelumnya pernah digunakan.
Untuk menampung pengungsi dari Vietnam.
Nantinya rumah sakit ini ditujukan untuk melengkapi lokasi observasi.
Yang telah ada sebelumnya, yaitu di Natuna dan juga Pulau Sebaru.
Serta 132 rumah sakit rujukan infeksi virus corona di 34 provinsi.
Akan tidak membangun ya, akan karena fasilitas itu sudah ada.
Tetapi sudah lama tidak digunakan, ini akan direnovasi dalam waktu yang sangat cepat.
Sehingga kesiapan kita, kita memiliki.
Pulau Sebaru, kita memiliki.
Kita juga pernah di Natuna, sehingga ada pilihan-pilihan.
Tidak harus semuanya dibawa ke satu tempat di Pulau Sebaru.